Harusnya kan Mbak Andin khawatir.
Malah gue di kick balik.
PR banget deh buat gue.
Ngapain si Ricky datang ke Mbak Andin?
Mau mulai main rahasia-rahasian sama gue.
Pak, nanti depan kita belok kiri ya.
Saya ganti tujuan.
Ya lo tau sendiri kan.
Kalau Pak Amar.
Reputasinya lo tahu sendiri kan?
Soal gue suruh lo ke kantor Nino.
Kamu pikir emang Mbak sama kayak dulu ya?

Lihat dulu dong jebakannya apa.
Kalau cuma ranting.
Harimau itu masih bisa loncat kok.
Thank you.
Ya, terima kasih, Yongki.
Bu Rosa. Bu Sarah nggak ikut?
Tadi ada janji sama Elsa.
Waduh, aduh seneng banget tuh ya.
Disamperin sama opanya di sekolah.
Pakai seragam SD.
Tambah cantik dan dewasa.
Di sini seneng nggak sekolahnya?
Teman-temannya gimana? Baik-baik kan?
Dia nggak ada.
Aku masuk dulu ya.
Ya udah, oke, salam salim.
Baru saya mau bilang.
Pak Surya pasti bertanya-tanya Aldi itu siapa.
Jadi Rena tuh punya teman.
Nah, beberapa hari kemarin.
Rena tuh sempet agak kayak ketakutan.
Meledek lah, Pak.
Namanya juga anak-anak.
Ya sempat membuat Rena sedikit.
Kayak ketakutan sih, Pak.
Tapi katanya sih udah baikan.
Jadi ya we'll see lah, Pak.
Saya setuju sih. Ya ini proses lah ya, Pak, ya. Namanya juga masih baru, di sekolah baru, teman-teman baru, saling.
Menyesuaikan. Semoga ke depannya nanti mereka bisa jadi teman yang baik. Jadi ingat waktu kecil ada.
Nggak, Pak? Iya, biasanya begitu. Gitu? Begitu ya, Ya udah. Musuhan atau jadi baik ya. Pak Surya ke sini tadi naik taksi. Oh, taksi online. Taksi, oke. Ya. Kalau gitu saya anterin pulang, Pak.
Lo, Bu Rosa nggak nungguin Rena dulu? Enggak, Pak. Jadi kesepakatan kita sekarang adalah drop dan jemput aja. Lagi.
Pula Andin juga udah nitipin bahwa Rena belajar untuk mandiri, Pak. Oh, bagus sih, bagus. Ya, tapi nggak usah lah.
Ntar saya pesen taksi online aja. Gak apa-apa, Pak. Nanti kalau Pak Surya hilang saya nggak enak sama Bu Sarah. Ayo Pak, saya anterin Mas Abesan itu.
Ini kenapa malah jadi Mbak Andin nyerang gue sih? Harusnya kan Mbak Andin khawatir pas gue bilang.
Nino mau nuntut hak asuh Reina lagi, malah gue di-kick balik. Terus sekarang PR banget deh buat gue. Ngapain?
Si Ricky datang ke Mbak Andin, mau mulai main rahasia-rahasian sama gue. Gue harus temuin Ricky. Pak, nanti depan kita.
Belok kiri ya, saya ganti tujuan. Nanti saya bayarnya sisanya cash ya.
Mudah-mudahan Ricky ada di apartemennya. Biar gue nggak usah kontak. Ntar dia malah kabur lagi.
Apa ma, kan aku pengen ngerawat mama dengan sepenuh hati. Lagian kan yang aku punya sekarang cuma mama. Ya ada Elsa juga sih.

makasih banyak ya sayang
Kalau soal masalah kantor, mama nggak usah khawatir.
Ini dari tadi aku merhatiin Elsa mana ya?
Habis mandi tadi kok nggak kelihatan?
Loh, emang kamu nggak tahu? Elsa kan udah pergi tadi.
Mama juga nggak tahu sih, tapi kayaknya mau ketemu temennya.
Dia pasti kangen lah no, udah lama gak ketemu temen-temennya kan.
Ya, mungkin nanti telepon.
Mama denger kalau Elsa itu.
Hak asuhnya Rena diambil lagi ya?
Jadi mama udah tahu?
Karena aku juga mikir, mah.
Nggak bisa dipungkiri.
Ada masa di mana aku juga.
Kangen, rindu sama Rena.
Dikasih ketemunya cuma kadang-kadang.
Tapi di satu sisi aku juga nggak mau terlalu.
Malah nanti bikin hubungan aku dengan Andin jadi jelek.
Menurut mama sebaiknya jangan.
Soalnya mama lihat hubungan kita sama Andin sekarang kan udah lebih baik.
Hubungan kamu sama Andin juga udah meredah, gak kayak dulu lagi.
Kamu juga kan diundang ke sekolahnya Rena.
Itu udah bagus banget loh, Noh.
Daripada kayak dulu, dulu kamu tuh gak dikasih ketemu kan?
Masuk akal, Ma.
Ya, aku juga kan belum mutusin apa apa.
Kita lihat nanti seperti apa.
Aku sih sempat kepikiran.
Siapa tahu dapat waktu lebih.
Oh, itu bagus, bagus.
Mama sih setuju, mungkin dengan cara itu lebih baik loh, Ano.
Kayak kemarin itu mama mendadakan ke rumahnya Andin.
Terus dikasih loh ketemu sama Rena.
Aduh, mama tuh seneng banget.
Ini benar-benar Andin tuh udah baik banget hubungannya sama kita.
Aku udah berusaha ngejauhin dia dari Ricky.
Tapi kenapa sekarang sepertinya dia yang malah sering nemuin Ricky?
Kamu di mana sekarang?
Mama harus ketemu sama kamu.